Kenal Kang Mus?
Rumahnya sebelah mana ya, Kang?
Di dalam masuk gang.
Tapi Kang Musnya lagi pergi ke masjid.
Lagi ada pembangunan.
Kalau masjidnya di sebelah mana ya, Kang?
Tinggal lurus aja.
Tapi mobil nggak bisa sampai ke sana.

Di masjid lagi ikut kerja bakti.
Saya deket tanahnya Kang Idam.
Orangnya nggak ada.
Di sini juga nggak ada, mungkin di rumahnya.
Saya kontak dia.
Hesti udah masuk ke bagian.
Terus saat mau.
Sama orang personalia, minta dibantu.
Supaya Hesti diterima. Atma bilang yang
Ada, Akang nggak mau. Pekerjaan yang didapat pakai pelicin, nyogok, nanti gajinya haram.
Terus gimana atuh?
Jangan ngarepin kerja di situ.
Cari pekerjaan di tempat lain.
Ya cari atuh.
Saya lagi dekat tanah Kang Idam, tapi saya tidak lihat Kang Idam.
Saya di rumah.
Saya mau ketemu Kang Idam.
Mau bicara soal tanah Kang Idam.
Kan saya udah bilang, tanah saya nggak dijual.
Mungkin perlu kita obrolin lagi.
Nanyain tanah kita lagi.
Udah dijual aja atuh, Kang.
Biar Hesti bisa kuliah.
Gak perlu cari kerja.
Kuliah juga kan tetap.
Nantinya harus cari kerja.
Kalau dilihat di Google Maps sih.
Kita udah sampai.
Kenal Kang Mus?
Rumahnya sebelah mana ya, Kang?
Di dalam masuk gang.
Tapi Kang Musnya lagi pergi ke masjid.
Lagi ada pembangunan.
Kalau masjidnya di sebelah mana ya, Kang?
Tinggal lurus aja.
Kalau baru ketemu mah bilangnya.
Assalamualaikum, bukan alhamdulillah.
Saya udah 2 hari nyari Kang Mus.
Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga.
Saya tadinya mau minta sumbangan.
Buat beli hadiah pertandingan badminton anak anak.
Tapi nggak jadi.
Kenapa nggak jadi?
Jadinya buat biaya Abah Somah ke rumah sakit.
Abah Soma kan udah lama sakit.
Mau dibawa ke rumah sakit, tapi nggak ada uang.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Kan.
mereka sudah lama sakit
Kamu sudah SMA?
Baru kelas 3 SMP, Wak.
Tapi badan kamu sudah kayak anak SMA.
Tinggi nurun dari kakek.
Sholat mah bukan rajin atuh, Wa. Wajib.
Kalau habis sholat.
Jangan lupa doain kakek sama nenek.
Teteh mau ke sini.
Kenapa nggak ngasih kabar dulu?
Pakai surprise-surprisean segala.
Tadi Kinasih nelfon Cesi.
Nanyain Kang Mus masih di Garut atau enggak.
Terus Kinasih nanyain.
nah gak ada masalah
nanti kita lihat
Tadinya mau lebih besar dari ini.
Tapi uangnya nggak cukup.
Mau nunggu sampai ada uangnya?
Takut masjidnya keburu rubuh.
Masjid yang lama.
Sudah ada jauh sebelum Akang merantau ke Bandung.
Dindingnya sudah ada yang terbelah di beberapa bagian.
Kayu kayunya sudah banyak yang lapuk.
Gentengnya beberapa sudah pecah.
Mudah-mudahan cepet beres.